Pemerintah hari ini menegaskan akan terus menggunakan assessment level sebagai basis pengetatan masyarakat.
Sampai saat ini pemerintah belum berpikir untuk memperlakukan PPKM darurat.
Pemerintah darurat lagi atau melakukan lockdown.
Pemerintah meminta kepada setiap kepala daerah.
Forkominda setempat agar tetap taat pada peraturan asesmen level yang dikeluarkan pemerintah.
Dan mentaati setiap kewajiban yang dituangkan dan untuk mencegah dampak buruk di kemudian hari.